Masih bersama kami di Kompas Petang, saya Niluh Puspa.
Saudara Waketum Partai Golkar Ahmad Doli Kurnia membenarkan ada pembahasan secara internal.
Mengenai peran Presiden Jokowi dalam pemerintahan baru nanti.
Doli bilang pembahasan mengenai peran Presiden Jokowi dilakukan secara internal.
Doli menambahkan pembahasan soal peran Jokowi dalam parpol Koalisi Indonesia Maju.
Adalah hal yang penting untuk menjaga stabilitas politik.
Dan menjamin terlaksananya program-program Prabowo Gibran.
Dalam rangka sidang Kabinet Paripurna.
Ya sebenarnya mungkin ya yang disampaikan oleh Saudara Grace Natalie itu.
Memang ada pembicaraan ya secara lepas di pimpinan Koalisi Indonesia Maju.
Tentang peran Pak Jokowi.
Dari visi dan misi yang disampaikan oleh Pak Prabowo dan Mas Gibran ini kan cukup banyak.
Jadi artinya memang dibutuhkan energi yang
Cukup besar melaksanakan program-program itu.
Kalau misalnya kerjasama politik yang disebut sebagai Koalisi Indonesia Maju.
Selama pencalonan capres dan cawapres ini bisa dirawat dengan baik, ya.
Misalnya dipertahankan sampai di parlemen, kemudian juga solid di pemerintahan.
Nah, ini kan juga bisa menimbulkan atau diharapkan bisa menciptakan situasi stabilitas politik yang cukup baik.
Umum Projo Budi Arie Setiadi menilai narasi menjadikan Jokowi sebagai ketua koalisi masih jauh.
Hal itu menurut Budi baru akan menjadi pertimbangan politik dalam 7 bulan ke depan.
Budi memastikan Presiden belum memberikan tanggapan mengenai wacana dirinya menjadi ketua koalisi pemerintahan Prabowo Gibran.
Yang namanya aspirasi, yang namanya pendapat.
Presiden sendiri tanggapannya gimana?
Ini kan masih tunggu KPU tanggal 20 Maret.
Nunggu, itu kan pertimbangan-pertimbangan.
7 bulan ke depan ini masih lama loh.
Kalian nih terlalu nafsu kayaknya.